Indonesia. Tim bulu tangkis putra Indonesia berhasil lolos menuju final Piala Thomas.
Usai mengalahkan tim Korea Selatan dengan skor 3-1.
Ganda kedua Ricky Karanda dan Angga Pratama mengalahkan pasangan Kim Gi Jung dan Kim Sarang.
dua satu lima belas dan dua satu delapan belas
Ini adalah kali pertama tim Indonesia melaju ke final Piala Thomas sejak 2009.
Kini tim Merah Putih menanti hasil pertandingan antara Malaysia dan Denmark.
Untuk bertarung di partai final.
Sementara tim Uber Indonesia telah gugur terlebih dahulu pada babak perempat final.
Setelah dikalahkan tim Korea Selatan.